Saudara, kepadatan kendaraan terjadi di dermaga reguler Pelabuhan Merak Jumat malam.
Hingga saat ini 75.000 orang telah menyeberang dari Pulau Jawa menuju Sumatera via Pelabuhan Merak.
Hingga kini, Saudara, 75.000 orang telah menyeberang dari Pelabuhan Merak menuju Pulau Sumatera, naik 7%.
Dibanding tahun lalu di periode yang sama.
Selama 24 jam terakhir sudah ada 44 kapal yang beroperasi.
PT ASDP memprediksi puncak mudik terjadi pada 6 April 2022.
Arus lalu lintas jalur mudik di arteri Pantura Kabupaten Bekasi, Jawa Barat mulai padat.
Pemudik yang menggunakan sepeda motor mendominasi.
Arus pemudik mulai terlihat di Kalimalang, Jalan Kiai Haji Nur Ali, Kota Bekasi menuju jalur Pantura padat pada Jumat petang.
Mengingat hari ini hari bekerja, pemudik sepeda motor diperkirakan akan terus mengalami peningkatan hingga malam ini.
Pihak kepolisian mengimbau warga tidak mudik menggunakan sepeda motor demi keselamatan pemudik.
Ini tidak diperbolehkan beraktivitas di ruas tol jalur pemudik menuju ke arah Jawa maupun ke Bandung.
Nah, tadi saya pantau di kilometer 44 ini polisi sudah membangun sebuah tulisan.
Yang artinya bahwa kendaraan dengan sumbu tiga ini tidak diperbolehkan melintas.
Jadi untuk truk sumbu 3 maupun truk kereta gandeng ini sudah dialihkan oleh pihak kepolisian ke jalur arteri.
Tujuannya adalah supaya di perjalanan pengendara menuju ke gerbang tol Cikatama
Ataupun ke Jawa maupun Badung ini tidak terganggu.
Tidak terjadi adanya kemacetan maupun kepadatan arus lalu lintas, saudara.
Nah, selain itu, saudara, yang menjadi himbauan penting bagi para pengemudi
Yang juga akan melakukan perjalanan nanti malam ataupun hari Sabtu atau Minggu.
Ini yang perlu diperhatikan adalah kendaraannya.
Karena kalau di tol layang MBZ sendiri sekitar pagi tadi hingga kemarin.
Sekitar tanggal 4 April dan juga tanggal 3 April ini sempat.
Kemacetan yang cukup panjang di tol layang MBZ ini diakibatkan karena ada beberapa kendaraan yang mogok.
Jadi ini yang perlu diperhatikan bahwa harus memperhatikan kondisi fisik dari kendaraan.
Tetapi dari pihak Jasa Marga sendiri.
Ini sudah mempersiapkan berbagai langkah atau antisipasi bagi kendaraan yang mogok di tol layang MBZ.
Adalah menyiapkan parkir emergensi.
Ini hanya disiapkan bagi kendaraan yang mogok saja.
Nah, nanti kita akan pantau bersama Nilu dan juga saudara seperti apa kegiatan arus lalu lintas besok hari.
Baik, terima kasih Gracia Adur, jurnalis Kompas TV yang melaporkan langsung dari Tol Jakarta Cikampek.
Sebelumnya juga ada Adi Wahadi yang melaporkan dari jalur arteri Karawang.